Inilah detik-detik penghadangan supporter PSIS yang menuju Stadion Jatidiri, Semarang, Jawa Tengah, Jumat sore 17 Februari 2022.
Emosi massa terpancing karena tetap tidak diizinkan masuk stadion oleh aparat yang bersiaga di gerbang masuk Stadion Jatidiri.
Beberapa supporter mengaku sudah membeli tiket dan meminta izin pulang kerja lebih awal.
Karena itu mereka kecewa saat sehari sebelumnya diputuskan pertandingan digelar tanpa penonton.
Kita sangat menyayangkan ya Mas ya, tapi kita harus menghormati keputusan itu.
Kita hadir ke sini juga bukan untuk apa-apa kok. Kita ke sini kan karena rasa cinta saya, teman-teman juga suka sama PSIS gitu loh.
Situasi memanas ketika semakin banyak supporter yang datang dan memaksa masuk ke stadion.
Negosiasi berjalan alot sehingga massa mulai mendorong barikade aparat.
Imbauan dan peringatan dari manajemen serta aparat tidak dihiraukan.
Para supporter mulai anarkistis dengan melemparkan batu, kayu, dan botol ke arah petugas.
Semprotan air dari mobil water cannon malah membuat massa beringas menyerang petugas.
Akhirnya, polisi terpaksa menembakkan gas air mata untuk membubarkan massa.
Keputusan pertandingan digelar tanpa penonton ditetapkan oleh pihak manajemen kedua tim.
Panitia pelaksana, dan aparat keamanan Polri.
Sebab bila yang diizinkan menonton hanya supporter PSIS.
Supporter Persis tetap akan memaksa menonton pertandingan.

Akan hadir menggunakan motor.
Nah, itu yang menjadi pertimbangan.
Di balik pertimbangan-pertimbangan lain yang dilakukan oleh Tirka dari Intel.
Terutama akhirnya kita pas rakor pun sudah kita sampaikan.
Apakah tidak bisa menggunakan bis?
Nah, dari teman-teman Solo menyampaikan kalau bis rata-rata sudah tidak mau.
Oke gitu.
Di sisi lain, aparat keamanan juga tidak mau kecolongan.
Apabila laga PSIS melawan Persis ini berakhir ricuh.
Sebab kedua tim memiliki rekam jejak kerap saling serang di luar stadion pasca pertandingan.
Dari sisi security, dari sisi aspek keamanan,
Kita punya sejarah dengan Solo.
Pada saat pertandingan ke

Supporter Semarang itu mengalami penyerangan ketika kembali dari pertandingan.
Nah, peristiwa ini kemudian menjadi pemicu.
Memunculkan suara-suara di kalangan supporter yang ada di Semarang bahwa akan melakukan balasan.
ketika supporter solo berkunjung ke semarang

Seperti diketahui, bentrokan supporter PSIS dengan aparat terjadi 2 hari setelah Kongres Luar Biasa PSSI.
Memutuskan Erick Thohir menjadi ketua umum.
Kerusuhan ini pun menambah panjang daftar insiden keributan sepak bola di tanah air.
Setelah yang terakhir kali terjadi di Stadion Kanjuruhan Malang pada Oktober tahun lalu.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah. Minta tolong silakan bubar.